Sebuah video viral memperlihatkan seorang polisi dipermainkan bahkan dianiaya oleh siswa sekolah di Terminal Tondano, Minahasa.
Peristiwa itu terjadi pada Senin 1 November 2020.
Pada sore itu, dua pelajar SMK diduga menganiaya seorang perempuan dan seorang murid sekolah di dalam mikrolet yang sedang parkir.
Warga yang melihat kejadian tersebut meminta tolong kepada Kapolsek Tolimambot Iptu JR Sinaga yang sedang berada di terminal untuk melerai keributan tersebut.
Tetapi kedua pelajar SMK tersebut malah memaki dan memukul sang Kapolsek.
Iptu Sinaga pun meminta bantuan Polsek Tondano yang berlokasi dekat terminal. Pulang, pulang, pulang. Namun atas perkataan mungkin perkataan itu dia tidak mau terima atau bagaimana, nah, datanglah temannya satu dihalang-halangi, ya, sudah jalan. Tapi
Kapolres Minahasa AKBP Tommy Soisa mengatakan kasus penganiayaan Kapolsek Tolin Mambut sudah diselesaikan secara damai.
Kapolsek sendiri tadi malam dari keluarga pelaku, orang tua pelaku sudah bawa mendampingi dari kedua pelajar tersebut meminta maaf kepada institusi Polri.
Dan ke Kapolsek.
Tolimambot secara pribadi tadi malam sudah dilaksanakan seperti itu.
Kedua siswa mendapat sanksi tidak diperbolehkan masuk sekolah selama seminggu.
Ini ada bagian kesiswaan dengan wali kelas sudah menindaklanjuti itu untuk kejadian itu, dan tentu kami dari pihak sekolah akan, orang tua bersama-sama akan mengambil tindakan memberikan skors kepada anak tersebut.
Perempuan dan siswa sekolah yang dianiaya oleh kedua siswa SMK telah melapor ke Polsek Tondano dan kasusnya saat ini dalam penyelidikan polisi. Siapa ini polisi banyak bermain akal Allah.
Rekra Rumangkai, Minahasa, Sulawesi Utara.